Pemerintah Kota Surabaya memang melakukan jemput bola.
Untuk memenuhi target seluruh warga wajib iktp.
Petugas Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Mendatangi warga yang tidak bisa melakukan proses pendataan.
Seperti orang tua yang lanjut usia dan juga orang yang sakit.
Proses pemberkasan pemotretan sidik jari dilakukan di rumah.
Bahkan di tempat tidur.
Yanto Gosali hanya bisa terbaring lemah.
Namun, perempuan berusia 93 tahun ini punya semangat untuk memiliki KTP.
Putra dan putrinya menyampaikan kondisi ibunya.
Yang sudah tak memungkinkan melakukan proses pendataan EKTP.
Ke kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Petugas pun melakukan pendataan langsung di rumahnya.
Semua peralatan yang diperlukan untuk pendataan
Mulai berkas hingga kamera retina, sidik jari, latar foto,
Dan tanda tangan nenek kelahiran 1923 ini dilakukan di tempat tidur.
Ini inovasi dari pemerintah Kota Surabaya.
Jadi selama ini Bu Wali Kota Surabaya memerintahkan untuk kami.
Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Surabaya.
Untuk jemput bola untuk perekaman KTP elektronik.
Selama ini kan di kelurahan-kelurahan setiap hari Minggu.
Di kecamatan juga setiap hari Sabtu.
Saya senang sekali, Mbak.
Saya senang sekali, Mbak.
Urusan bisa selesai mbak saya.
Tak hanya perekaman data.
Hasil cetak EKTP nanti juga diantarkan.
Ke rumah warga yang sakit.
Program ini dilakukan sejak tahun 2016.
Di Surabaya sendiri masih ada 240 ribu warga.
Dari 2,3 juta warga yang wajib memiliki EKTP.
Namun belum melakukan pendataan.
Di antara mereka termasuk warga yang sedang sakit.
Pemerintah Kota Surabaya yakin sistem jemput bola.
Hingga akhir September.